Proyek salah satu armada transportasi umum MRT atau Mass Rapid Transit di Jakarta.
Yang menghubungkan kawasan Lebak Bulus hingga Bundaran HI telah mencapai 91%.
Kereta MRT atau rolling stock sendiri direncanakan tiba di Indonesia pada akhir Maret 2018.
Dan akan diuji coba pada pertengahan dan akhir tahun ini.
Semua masih on target, kereta pertama kita akan datang di akhir Maret tahun ini.
Kemudian proses menjalankan kereta, integration test dan commissioning itu pada bulan Agustus.
Kemudian Desember 2018 itu adalah percobaan menjalankan kereta tanpa penumpang.
Dan sesuai schedule kita akan memulai operasi komersial itu pada bulan Maret 2000.
Proyek MRT fase 2 atau jalur yang nantinya menghubungkan kawasan Bundaran HI hingga Kampung Bandan.
Masih terkendala pembebasan lahan.
Salah satu lokasi yang mengalami kendala berada di kawasan Kampung Bandan lantaran masih dihuni penduduk.
Kawasan Kampung Bandan nantinya akan dibangun stasiun dan depo rolling stock atau kereta MRT.
Pembangunan tersebut membutuhkan lahan seluas 6,5 hektar.
Direktur Utama PT MRT menyebutkan bahwa pihaknya telah mendapatkan dukungan dari Pemprov DKI.
Termasuk PT KAI yang memiliki hak guna bangunan terhadap kawasan yang akan dibangun tersebut.